Halo, selamat sore. Anda menyaksikan puncak peringatan Bulan Bung Karno.
Bersama saya Rifana Pratiwi langsung dari venue Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Kita tadi sudah bersama-sama menyaksikan rangkaian puncak peringatan Bulan Bung Karno.
Dan kita akan langsung mengulasnya bersama dengan para narasumber yang sudah hadir bersama saya.
Langsung dari GBK sudah ada di sini Wasekjen PDI Perjuangan Mas Arief Wibowo.
Sore, Mbak Rifana.
Ada juga Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Mas Adi Praitno.
Selamat sore, Mas Adi.
Selamat sore, Rifana.
Bang Arief, selamat.
Sangat meriah perayaannya.
Sangat meriah, kita lihat bahwa kader-kader dari PDI Perjuangan sudah keluar ya.
Dari arena GBK tadi mengikuti puncak peringatan Bulan Bung Karno.
Ini ada sekitar puluhan ribu kader dari Sabang sampai Merauke yang hadir langsung di GBK.
Untuk menyaksikan ataupun mengikuti puncak peringatan Bulan Bung Karno.
Apakah ini unjuk kekuatan dari PDI Perjuangan menyambut pemilu legislatif, pemilu presiden 2024, Mas Arief?
Saya kira dimaksudkan memang untuk merayakan ya bulan Bung Karno.
Dan kita memilih hari ini sebagai puncak peringatan Haul Bung Karno.
Atau bulan Bung Karno sebagai bapak pendiri bangsa, founding fathers.
Yang segenap ajaran atau pemikirannya menjadi pedoman dan kita ikuti bersama.
Khususnya adalah Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dan kami keluarga besar Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan merasa bersyukur, berbangga.
Bahwa kami bisa menyelenggarakan kegiatan ini dengan lancar, ya, sukses tanpa ada halangan yang berarti.
Memang namanya partai politik, kita berkegiatan pasti bermakna.
Politik ya. Pertama adalah tujuan kita untuk memastikan bahwa konsolidasi partai bisa dicapai dengan baik. Ya.
Yang itu dilaksanakan oleh seluruh jajaran pengurus partai dari DPP partai, DPD, DPC, PAC, ranting dan anak ranting partai.
Dan tentu juga kami gelorakan dengan satu kemauan, semangat, dan nanti akan kita ikuti tindakan-tindakan.
Atau langkah-langkah berikutnya di lapangan.
Dan sudah diperintahkan kepada kita semua bahwa untuk pemilu 2024.
Kita wajib menang dan tadi sudah dipastikan oleh Ketua Umum dan itu menjadi garis politik partai.
Yang itu mengikuti ketetapan-ketetapan Kongres Partai bahwa untuk pemilu legislatif dan pemilu presiden.
PDI Perjuangan berkemauan kuat, ya, bersemangat menyala-nyala untuk memastikan kemenangan kami di Pileg dan Pilpres.
Oke, jadi ini adalah konsolidasi terakhir menjelang pelaksanaan pemilu 2024.
Tidak, ini hanya simbolisasi saja.
Kesimpulan saja bahwa kita memastikan konsolidasi partai berjalan dengan baik.
Dan bahkan pasca peringatan bulan Bung Karno ini yang puncaknya kita laksanakan hari ini.
Kita akan lakukan satu upaya yang Spartan ya, terus-menerus ajek ya, dengan militansi yang tinggi.
Untuk menguatkan konsolidasi dan memastikan bahwa kita akan memperoleh suara yang besar.
Signifikan dan tentu saja kursinya juga akan semakin banyak.
Oke, ngomong-ngomong soal kursi, ini kan kita tahu di DPR pemilu 2019 kemarin PDI Perjuangan mendapatkan 127 kursi.
Artinya nanti pada pemilu 2024 berapa sebetulnya targetnya PDI Perjuangan?
Secara nasional untuk DPR RI kita memiliki target sekurang-kurangnya 150 kursi DPR RI, sekurang-kurangnya.
Dan tentu saja bersama dengan itu harus menang Pilpres. Siapa yang kita menangkan?
Ganjar Pranowo sebagai.
presiden republik indonesia dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan
Oke, Mas Adi, tadi kita dengarkan ya pidatonya berkali-kali menyebut kata hat trick, menyebut kata hat trick.
Dengan dihadiri oleh puluhan ribu kader dari Sabang sampai Merauke.
Apakah Anda melihat bahwa ini PDI Perjuangan sudah siap sekali untuk menang hat trick?
Menang pemilu legislatif, menang pemilu presiden untuk ketiga kalinya pada pemilu 2024 nanti, Mas.
Ini unjuk kekuatannya ya memang untuk menang hat trick.
Ya, bagi kita yang melihat PDIP dari jauh, ini bukan hanya soal unjuk kekuatan.
Tapi ini semacam warming up ya, memberikan suntikan moral politik kepada seluruh kader-kader PDIP.
Yang terdistribusi di 38 provinsi di Indonesia untuk memenangkan PDIP untuk yang ketiga kalinya.
Kalau kita melihat ini adalah puncak kepercayaan diri yang cukup luar biasa yang dimiliki oleh PDIP.
Dua kali menang, saat ini punya jagoan yang namanya Ganjar Pranowo yang memiliki elektabilitas yang relatif cukup mentereng.
Jadi wajar kalau kemudian mereka ingin meminta kepada seluruh kader-kader PPDIP.
Di 2024 nanti tidak ada ceritanya untuk tidak memenangkan pertarungan politik.
Baik di pilpres ataupun di pileg.
Bahkan dalam pidatonya Megawati dan Jokowi berulang-ulang menitipkan kemenangan ini kepada seluruh kader di seluruh Indonesia.
Ingat ada pilkada yang juga harus dimenangkan.
Oleh karena itu hari Bung Karno hari ini bagi kita yang melihat dari jauh.
Bukan hanya soal bagaimana merayakan sepak terjang kiprah politik dan kontribusi Soekarno di Indonesia.
Tapi ini adalah injeksi dan semangat moral politik.
Yang ingin diberikan kepada kader kader PDIP.
Bahwa di 2024 ada pilihan lagi, harus menang, menang, dan menang.
Tinggal dibuktikan dengan kerja kerja politik yang nyata.
Bagaimana kerja kerja politik setelah keluar dari Gelora Bung Karno ini.
Mampu melakukan satu resultante politik supaya perjuangan PDIP itu bisa diharapkan.
Dan pastinya akan berbuah manis dengan memenangkan pertarungan itu, Rifana.
Oke, tapi kalau di atas kertas di beberapa lembaga survei kan memang sudah dibuktikan ya.
Ataupun terlihat tren elektoral dari PDI.
Perjuangan pada pemilu 2024, pemilu legislatif memang selalu di atas, selalu tertinggi, selalu nomor satu.
Kita bicara soal pilpresnya, apakah itu akan sejalan seiring atau mungkin bisa berbeda kalau Mas Adi melihatnya?
Kalau bicara tentang pileg, saya kira PDIP sudah menganggap ini selesai.
Kalau dikonversi menjadi suara kursi.
160 sampai 160 kursi.
Jadi sepertinya kalau pileg bagi PDIP sudah selesai, nggak terlampau dipusing-pusingkan.
Tentu dengan tidak bermaksud mendahului kehendak Tuhan.
Nah, yang perlu dibuktikan di lapangan adalah bagaimana ini meningkatkan elektabilitas Ganjar Pranowo.
Ganjar dengan Prabowo harus diakui saat ini memang begitu ketat jarak elektabilitasnya.
Ke depan tentu tak ada cerita lagi.
Ini jarak dengan Prabowo, jarak dengan Anies itu mepet, harus dibikin jauh untuk memenangkan pertarungan.
Minimal satu putaran dengan asumsi pilpres itu diikuti oleh tiga calon.
Kalau dua calon ya harus menang berapapun selisihnya.
Oleh karena itu, ini kan pesan pesan kepada PDIP.
Tentu menjelang pendaftaran di KPU di bulan Oktober, Nana.
Minimal secara moral politik kader-kader PDIP itu terdongkak motivasinya.
Bukan tidak mungkin sekalipun akan ada tiga poros.
Maka Ganjar akan memenangkan satu putaran nantinya.
Oleh karena itu bagi kita pertemuan di hari puncak Bung Karno pada hari ini.
Tentu semangatnya adalah bagaimana menunjukkan sikap loyalitas militansi.
Yang selalu kita kenal sebagai militansi tanpa batas yang dimiliki oleh kader kader PDIP.
Tinggal dibuktikan di 14 Februari, apakah Pilpres juga akan dimenangkan secara elektris.
Mengingat yang diusung adalah orang yang punya nama besar seperti Ganjar Pranowo, bukan yang lain.
Mas Arief, ini kan belum pernah ada di
Di dalam sejarah demokrasi kita ya.
Partai politik menang sampai hat trick untuk pemilu legislatif ataupun pemilu presiden.
Kalau dua kali sudah pernah, dulu Partai Demokrat dan PDI Perjuangan.
Nah, seperti yang tadi saya tanyakan ke Mas Adi bahwa kalau di pemilu legislatif menurut Mas Adi sudah selesai.
Di atas kertas begitu ya, tanpa mendahului kehendak Tuhan.
Tapi untuk pemilu presidennya ini, PDI Perjuangan bagaimana meyakinkan kader-kadernya?
Meminta kader-kadernya untuk seiring sejalan bukan hanya memenangkan pileg tapi memenangkan pilpres.
Saya kira memang itu menjadi tujuan.
Dalam pemilu serentak 14 Februari 2024 nanti, kami diperintahkan semuanya untuk wajib memenangkan pileg sekaligus pilpres.
Jadi kalau pileknya saja yang menang, pilpresnya kalah, tentu akan mengurangi makna dari perjuangan kami.
Karena kami sudah diperintahkan untuk berjuang dan kita yakin bahwa kita mampu memenangkan pileg sekaligus pilpres ya.
Kalau ada yang mengatakan di atas kertas.
Bahwa PDI Perjuangan sudah menang.
Di pileg saya kira itu terlalu berlebihan meskipun mungkin angka-angka survei menunjukkan hal tersebut.
Jadi kami tetap akan terus ya melakukan satu kerja politik secara Spartan.
Untuk memastikan betul-betul bahwa kemenangan pileg dan pilpres bisa kita capai.
Nah, menyangkut Pilpres tentu kita sedang mengembangkan strategi.
Bekerja sama dengan partai-partai yang memang sepaham dengan kita.
Sevisi untuk memperkuat barisan memenangkan Ganjar Pranowo.
Soal partai-partai nanti saya akan bahas belakangan.
Tapi saya ingin tanya tadi soalnya ada yang mengepalkan tangan, bergandengan tangan.
Sesuai dengan tema kita pada hari ini ya.
Tema puncak peringatan Bulan Bung Karno adalah kepalkan tangan persatuan untuk Indonesia Raya.
Ini maksudnya apa?
Apakah sekali lagi ingin menunjukkan soliditas baik di elit sampai di akar rumput PDI Perjuangan menghadapi pemilu 2024?
Ya, kalau menurut Bung Karno.
Beliau memilahkan menjadi secara berurutan adalah kita harus ada will.
Ada kemauan yang kuat, ada gaze, ada semangat yang hebat, dan ada data.
Ada tindakan yang revolusioner, ya, tindakan yang dengan keras hati, dengan istiqomah untuk memastikan bahwa partai dalam kondisi solid.
Berjuang bersama rakyat dan tentu saja kalau menyangkut pilpres.
Kita menyadari betul bahwa kita akan mengajak masyarakat, elemen-elemen politik yang ada untuk bersama-sama memenangkan Ganjar Pranowo menjadi presiden.
Dan itu masih cukup waktu dalam 7 bulan ya, sekalipun dinamikanya memang cukup tinggi.
Nah, tentang kepalkan tangan persatuan saya kira itu bagian.
Dari cara kita untuk merumuskan satu slogan bahwa keluarga besar PDI Perjuangan adalah diwajibkan untuk menjaga Pancasila, konstitusi, NKRI, dan kebinekaan kita.
Oke, tapi soal mengepalkan tangan, soal bergandengan tangan tadi yang paling bergemuruh pada saat Mbak Puan dan juga Mas Ganjar ini sama-sama bergandengan tangan.
Kemudian tangannya diacungkan ke atas.
Nah, itu sebagai bentuk spirit sepertinya PDI Perjuangan sudah bersatu, tidak ada keraguan lagi.
Ini message-nya apa sebetulnya?
Kalau kepalkan tangan itu sebenarnya petunjuk saja untuk bahwa kita mengatakan kepada seluruh dunia.
Khususnya Indonesia Raya, bahwa kita siap memenangkan partai dalam kondisi yang solid, ya, dengan kemauan yang kuat dan semangat yang hebat.
Ini mengakhiri spekulasi bahwa di atas gak solid begitu?
Kalau ada yang mengatakan bahwa di atas nggak solid sudah pasti keliru besar ya.
Sudah ditunjukkan pada berbagai giat politik bahwa kita adalah partai yang solid.
Tidak ada konflik yang berarti, kalau ada perbedaan sesuatu yang biasa.
Tetapi secara keseluruhan sebagai satu partai dan organisasi kita sangat solid.
Tadi sebagai pembuka ya, Mbak Puan Maharani, Ketua DPP Bidang Politik PDI Perjuangan sekaligus Ketua Tim Pemenangan Pilpres.
Berkali-kali meminta kepada kader untuk memenangkan Mas Ganjar Pranowo sebagai penerusnya Pak Jokowi pada pemilu presiden 2024.
Sekali lagi ini apa sebetulnya yang ingin disampaikan, dicapai ini.
dengan mengatakan begitu berbeda
Dengan mengatakan begitu berulang kali, kemudian memberikan kesempatan tadi di tengah-tengah beliau pidato, Mbak Puan pidato di tengah-tengah.
Kemudian Mas Ganjar diundang untuk sama-sama memberikan pidato juga.
Saya kira itu sesuatu yang memang harus disampaikan oleh Mbak Puan.
Karena Presiden Jokowi selama ini kita nilai dengan segenap kekurangan dan kelebihannya adalah Presiden Republik Indonesia.
Yang mampu menerjemahkan ajaran-ajaran Bung Karno di dalam politik pembangunan kita.
Nah, tentu ke depan.
Ganjar yang kita menangkan sebagai presiden ya wajib hukumnya untuk meneruskan ya ajaran-ajaran Bung Karno itu dalam segenap lapangan pembangunan kita.
Supaya bisa menjadi semakin konkret, semakin nyata.
Bahkan Ibu mengingatkan khusus tentang ya pasal 34 ayat 1 Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia 1945. Ya.
Bahwa fakir miskin dan anak-anak terlantar dipelihara oleh negara adalah untuk memastikan bahwa ke depan soal kemiskinan bisa.
Diatasi dengan sebaik-baiknya, terutama menghapus kemiskinan ekstrim yang terjadi di Indonesia.
Jadi itu meneguhkan satu sikap bahwa PDI Perjuangan adalah partainya wong cilik, partainya wong miskin.
Dan tadi diingatkan juga atas satu semboyan Bung Karno yang menyampaikan cuplikan pemikiran Bung Karno bahwa Tuhan bersemayam di gubuknya si miskin.
Itulah yang nanti akan kita kerjakan, kita perjuangkan sekeras-kerasnya, sehebat-hebatnya.
Oke, jadi no hard feelings ya, sudah nggak ada.
Pada saat tadi Mbak Puan dengan Mas Ganjar sama-sama bergandengan tangan di depan puluhan ribu kader itu solid bergerak begitu.
Bukan hanya Mas Ganjar dan Mbak Puan, tapi seluruh jajaran, seluruh kader PDI Perjuangan harus bergandengan tangan.
Itunya harus solid, tidak mudah diprovokasi, dipecah belah oleh pihak-pihak lain yang tentu tidak berkeinginan PDI Perjuangan dan Ganjar Pranowo menang di pemilu.
Oke, Mas Adi, tadi di panggung depannya kita
Bersama Mbak Puan dan Mas Ganjar bergandengan, tadi sudah ditegaskan lagi oleh Mas Arief bahwa ini solid bergerak begitu ya.
Akhirnya mengakhiri spekulasi bahwa PDI Perjuangan solid memenangkan Ganjar Pranowo di bawah komandonya Puan Maharani. Anda melihatnya begitu, Mas?
Ya, saya kira tidak ada bantahan dalam konteks itu. Soal gandeng tangan bergerak bersama itu pesannya bisa bersayap, itu bisa pesan ke dalam dan bisa pesan keluar.
Pesan ke dalamnya ingin disampaikan kepada seluruh kader dan simpatisan termasuk para fungsionaris.
PDIP di seluruh Indonesia bahwa sudah tidak ada lagi pembicaraan-pembicaraan, tidak ada insoliditas di dalam gitu ya.
Bahwa Puan Maharani, Ganjar Pranowo, dan semua kader-kader PDIP tegak lurus kepada perintah ketua umum mereka, Megawati Soekarno Putri, untuk memenangkan pertarungan untuk yang ketiga kalinya.
Kan belakangan itu ramai, seakan akan Jokowi mendukung figur yang lain.
Jadi dengan genggam tangan yang kemudian disimbolisasi dengan.
Puan sebagai ketua tim pemenangan.
Dan disimbolisasi oleh Ganjar Pranowo sebagai capres yang mereka usung.
Ini tak ada lagi perdebatan.
Bahwa siapa pun yang merasa kader PDIP mestinya sami'na wa ata'na.
tegak lurus gitu ya
Tegak lurus gitu ya untuk memenangkan calon-calon yang akan dimenangkan oleh PDIP.
Baik pilpres ataupun di pileg.
Yang kedua, ini bisa pesan juga keluar.
Kan tadi ada yang dikutip bahwa pernyataan Soekarno bahwa sekeras apa pun perbedaan dan friksi politik tidak boleh ada gontok-gontokan.
Jangan ada lagi faksionalisasi yang terlampau ekstrim.
Jangan lagi orang misalnya mengkafir-kafirkan satu sama yang lain hanya karena perbedaan politik.
Jadi ini adalah dua makna yang mungkin bisa ditangkap oleh seluruh kita pemirsa di Indonesia.
Seluruh rakyat bahwa sekeras apa pun perbedaan politik kita, janganlah seperti 2019 yang lalu.
Menghalalkan segala cara, tapi yang dikorbankan adalah seluruh rakyat Indonesia.
Makanya tadi Pak Jokowi mengatakan bahwa jangan gontok-gontokan pada pemilu.
Nanti saya akan juga bahas soal pidatonya Pak Jokowi.
Saya juga akan minta Mas Adi gesturnya tadi kelihatannya gimana?
Jangan dijawab dulu Mas Adi, gesturnya Mbak Puan dan Mas Ganjar tadi gimana?
Kelihatan solid atau enggak, tapi jangan dijawab, kita harus jeda.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih menyaksikan puncak peringatan Bulan Bung Karno bersama saya Rifana Pratiwi.
Dan masih bersama dengan Wasekjen PDI Perjuangan Mas Arief Wibowo dan juga Mas Adi Prayitno, Direktur Eksekutif dari Parameter Politik.
Saya mau ke Mas Adi. Mas Adi, gesturnya tadi kelihatannya gimana nih?
Mas Ganjar dan juga Mbak Puan, udah kelihatan kompak atau gimana?
Multitafsir sebenarnya ya.
Tapi kalau melihat satu panggung mestinya ini tidak ada apa pun yang diperdebatkan. Solid, kompak.
Meski misalnya Mas Ganjar itu angka tiga jari metal, Mbak Puan kepalkan tangan.
Mungkin sebelumnya tidak berlatih, tapi kan yang minimal mereka ini sudah menunjukkan bagaimana soliditas di internal mereka.
Memberikan semangat bahwa setelah keluar dari Gelora Bung Karno, mereka harus memenangkan pertarungan di Pileg dan Pilpres.
Jadi kalau melihat gestur tubuh saya kira tidak ada persoalan apa pun ya.
Meski tanda yang disebutkan itu beda-beda.
Makanya Bang Arief ini selalu ingin menutupi bahwa ini bukan sesuatu yang untuk di.
Dihadap-hadapkan kembali karena memang harus diakui sebelum penentuan Ganjar Pranowo sebagai kandidat capres dari PDIP.
Rivalitas internal kan cukup luar biasa.
Bahkan kalau mau agak sedikit flashback ke belakang, Ganjar Pranowo ini kan sering dikritik.
Dianggap sebagai orang yang dianggap terlampau kemajuan mendahului fatsun politik ketua umum mereka.
Megawati Soekarno Putri dan seterusnya.
Tapi ini adalah panggung kebersamaan bersama.
Panggung politik semacam ini sering kali ada gestur-gestur yang kelihatan agak kurang seirama.
Agak kurang kelihatan serasi.
Tapi overall menurut saya, ketika ada komitmen yang sudah disampaikan oleh Megawati, disampaikan oleh Jokowi dan Puan sendiri.
Di mana kader-kader PDIP harus solid dan kompak.
Di situlah sebenarnya litik tetak bagaimana PDIP setelah keluar dari ruangan ini, mereka harus punya semangat yang berlipat ganda.
Menang, menang, dan menang.
Saya kira di situ Bang ya.
Tadi di pidatonya.
Ibu Mega juga sempat menyampaikan bahwa jangan memilih pemimpin yang terlihat secara fisik begitu ya.
Jangan memilih pemimpin dilihatnya dari fisik, tapi dari visi misinya, ini maksudnya apa nih?
Saya kira itu mengingatkan saja ya bahwa yang paling penting dari memilih pemimpin itu adalah visi misi.
Tapi tadi Ketua Umum juga menyinggung soal track recordnya.
Apa yang sudah diperbuat sebelum.
Seperti misalnya Ganjar ditetapkan sebagai capres, sebagai gubernur Jawa Tengah dan seterusnya.
Jadi itu mengingatkan saja ketua umum pada siapa pun nanti akan menjadi calon pemimpin Indonesia pada level nasional, provinsi maupun kabupaten kota, memang seyogyanya masyarakat menilainya harus begitu ya.
Tidak karena tampilannya yang wah, apalagi karena semata-mata banyak duit begitu ya, kemudian dipilih menjadi pemimpin.
Nah, saya juga mau menanggapi.
Kalau tadi Mbak Puan mengepalkan tangan, Mas Ganjar dengan salam metal atau tiga jari, itu kalau dalam konteks PDI Perjuangan artinya menunjukkan soliditas yang tinggi, kompak dan komplit.
Kalau sampean mau lihat gaya PDI Perjuangan itu hanya dua kalau berfoto.
Kepalkan tangan sama salam tiga jari.
Nah, itu disatukan kira-kira.
Oke, jadi kompak lah kalau menurut Mas Arief ya.
Kalau menurut Mas Arief, tafsirannya tadi multitafsir.

Perjuangan itu kalau suruh foto ini.

Koreanya itu ya begini, kalau enggak ya begini, ya itu aja.
Jadi itu menunjukkan sekali lagi kesulitan ataupun kekompakan.
Mas Adi, kalau tadi menyimpulkan ataupun menganalisa pernyataannya Bu Mega bahwa jangan memilih pemimpin dilihat dari fisik.
Mas Ganjar itu ganteng, gimana pemilih itu gak ngeliat dari fisik?
Ya intinya capres itu bukan soal pilih kegantengan atau kecantikan ya, dalam konteks itu sepakat.
Karena mungkin Mbak Megawati ini agak sedikit melihat pada pilpres-pilpres sebelumnya.
Jokowi itu kan dikritik dengan postur tubuhnya yang kerempeng gitu.
Dianggap apalagi bang, kelemar-kelemar, pelangap-pelongo gitu ya.
Padahal bagi Megawati dan PDIP sekalipun secara postur Jokowi tidak terlampau meyakinkan.
Tapi kebijakan kebijakan politiknya relatif bisa dibanggakan.
Menurut PDIP tentu saja.
Oleh karena itu jangan sampai kejadian di 2024 orang memilih karena gestur, karena face.
Karena personifikasi fisik.
Tapi karena persoalan persoalan lain.
Karena gagasan, karena visi misi tentu dengan track record.
Sepertinya Megawati itu ingin bilang ke kader-kader PDIP dan seluruh rakyat pemilih di Indonesia.
Jangan lagi terulang seperti Pilpres 2019 dan 2014.
Bahwa seakan akan berbadan tegap, tegas itu adalah melambangkan bahwa dia akan punya visi kepemimpinan yang juga tegas.
Nyatanya juga nggak begitu.
2004 2009. 2004 2019.

Dulu misalnya orang memilih SBY karena.
Tinggi dan besar.
Dianggap sebagai portfolio politik yang meyakinkan.
Menurut para filosof, tinggi besar bisa main volley.
Tapi kan orang mengkritik banyak juga itu kebijakan kebijakan yang tidak pro rakyat.
Dan bahkan cenderung ragu.
Bahkan yang dianggap lebih agresif jadi pemimpin saat itu adalah Pak JK.
Dengan slogannya itu lebih cepat lebih baik.
Badannya kecil gitu ya, kerempeng.
Tapi yang paling penting untuk memimpin bangsa itu bukan fisik, bukan postur.
Tapi bagaimana kebijakannya itu gerak cepat untuk rakyat dan tentu untuk kepentingan masyarakat secara umum.
Gak menyasar ke kandidat terkuatnya Mas Ganjar, Pak Prabowo gitu.
Ya kalau mau ditarik yang lain masuk juga.
Bisa masuk ke Anies, bisa juga kepada Prabowo.
Prabowo kan selama ini dipersonifikasi sebagai mantan tentara yang dinilai punya jiwa korsa yang tegap.
Dan dia pasti tidak akan berkompromi dengan apa pun.
Nah, bagi filsafat politik PDIP itu tidak ada jaminan apa pun.
Begitupun dengan Anies yang dipersonifikasi sebagai orang yang harus diakui ganteng Anies ini, Mbak.
Ya, keturunan-keturunan yang menurut saya di atas rata-rata secara fisik.
Tapi itu juga tidak menjamin kalau menang jadi presiden tidak akan seperti yang dibayangkan.
Bahwa dia akan memutuskan segala sesuatu yang cepat, tepat dan untuk kepentingan rakyat.
Ganjar sekalipun rambutnya putih, kurus mungkin dibandingkan yang lain.
Tapi jangan disepelekan soal kebijakan.
Ini nggak menyasar itu tadi.
Nggak menyasar kandidat terkuatnya seperti Pak Prabowo dan juga Mas Anies?
Yang fisiknya mungkin menurut Mas Adi tadi lumayan gitu.
Itu apa yang disampaikan Ketua Umum adalah menyangkut bagaimana masyarakat diajak untuk memimpin.
Memilih pemimpin yang seharusnya memang layak dan pantas untuk dipilih.
Tanpa menimbang faktor fisik.
Dan itu berlaku untuk apa?
Untuk seluruh jenjang kepemimpinan kita.
Jadi tidak semata-mata terkait dengan pilpres.
Tapi juga pilgub, ya, pilbub, pilwakot, dan bahkan mungkin pemilihan RT.
Supaya apa yang seharusnya dipilih oleh masyarakat adalah yang memang dapat dipastikan memberikan maslahat atau
Yang besar bagi rakyat itu sendiri.
Tadi Bu Mega juga sempat menyinggung soal kehadiran ketum-ketum parpol.
Dan menyinggung bergabungnya parpol-parpol.
Jadi ada beberapa partai politik kan yang memang sudah resmi ya.
Bergabung ke kerjasama politiknya PDI Perjuangan seperti P3, kemudian Perindo dan juga Hanura.
Tapi ada dua ketua umum parpol yang hadir di GBK tadi.
Namun belum memutuskan sikap partainya.
Ketua Umum Golkar Pak Erlangga dan Ketua Umum PAN Pak Zulkifli Hasan.
Ini maksudnya mengundang.
Ketua Umum Golkar Pak Erlangga mengundang Pak Zulkifli Hasan Ketua Umum PAN itu untuk dalam rangka meyakinkan gitu atau bagaimana?
Pertama adalah satu kebiasaan kegiatan yang formal itu biasanya kami mengundang seluruh ketua umum partai. Ya.
Yang kedua, kalau itu dimaknai politik ya memang terus terang itu ajakan ibu.
Kalau berkenan, kalau mau, kalau enggak juga enggak apa-apa kan Ibu bilang begitu.
Maka sebenarnya kepada ketum-ketum parpol yang lain, sekiranya memang ada kesepahaman dengan.
PDI Perjuangan, maka kita mengajak untuk bekerja sama.
Memenangkan Ganjar Pranowo yang artinya memenangkan rakyat Indonesia.
Tapi yang diundang kok cuma Golkar sama PAN?
Partai koalisinya Pak Jokowi kan ada 7.
Nah, itu yang saya tidak tahu, saya bukan panitia teknis menyebarkan undangan.
Anda Wasekjen Mas Arief, masa nggak tahu kenapa yang diundang cuma Ketua Umum Golkar sama Ketua Umum PAN. Ya, saya kira
Dua partai yang belum memutuskan sikapnya.
Nanti kita lakukan penyelidikan lebih lanjut.
Siapa saja yang sesungguhnya diundang, kenapa kalau diundang tidak hadir dan seterusnya.
Diundang ya?
P3 diundang kan udah resmi.
Tapi strateginya PDI Perjuangan untuk meyakinkan partai-partai itu apa?
Untuk meyakinkan seperti Golkar dan juga PAN untuk bergabung dalam kerjasama politik.
Kemudian mendukung Mas Ganjar.
Mereka kan masih galau nih.
Ya, saya kira kan jelas Ganjar akan meneruskan konsepsi, pemikiran, ya, sikap dan langkah-langkah Presiden Jokowi.
Di dalam memimpin Indonesia selama 10 tahun.
Nah, partai-partai yang dimaksudkan tadi adalah partai-partai yang
Jadi pendukung Presiden Jokowi juga.
Nah, kalau Ganjar adalah penerus Jokowi, mestinya konsekuensinya partai-partai itu juga akan memberikan dukungan kepada Ganjar.
Kan kira-kira begitu.
Jadi supaya nyambung antara satu periodisasi presiden ya Jokowi, dua periode Presiden Jokowi.
Dengan kemudian Presiden Ganjar Pranowo yang akan kita menangkan pada tanggal 14 Februari 2024.
Persoalan cawapres menjadi batu sandungan gak sih?
Dalam negosiasi dengan Golkar dan juga PAN begitu?
Saya kira tepatnya bukan batu sandungan, tapi satu dinamika tersendiri yang akan mengikuti.
Sampai pada saatnya nanti tanggal 24 November akan ditetapkan capres-cawapres yang akan dimenangkan oleh PDI Perjuangan.
Khususnya dan partai-partai yang bekerja sama dengan PDI Perjuangan.
Mas Adi mengundang Ketua Umum Golkar, Pak Airlangga, mengundang Ketua Umum PAN, Pak Zulkifli Hasan, sampai disinggung sama Bu Mega.
Ini cara ataupun strategi untuk menggait Golkar dan juga PAN?
Ya, kesan itu tidak bisa dihilangkan bahwa Golkar dan PAN akan terus diajak koalisi di 2024 sampai saat ini tidak bisa dihilangkan.
Begitu saja, Rifana.
Karena apa pun judulnya sepertinya PDIP terus ingin mempertahankan bahwa partai-partai pendukung Jokowi saat ini di luar Nasdem tentu saja.
Diharapkan terus bergandengan tangan dan mengusung Ganjar Pranowo.
Cuman kan problemnya adalah ketika proposal politik yang ditawarkan oleh Golkar, ditawarkan oleh PAN, itu sampai saat ini misalnya belum.

Oleh karena itu kemudian tidak mengherankan kalau Mbak Mega menyindir bahwa sebenarnya ada partai-partai yang masih mikir-mikir katanya untuk bergabung dengan PDIP.
Mungkin proposal politik Golkar sama PAN ini belum ada titik temu.
Apa pun judulnya harus kita akui.
Pan mengatakan siapa pun capresnya, cawapresnya adalah Erick Thohir.
Nah, masuk nih.
Iya, teh botol. Ya.
Masuk nggak nih barang?
Kan kira-kira begitu.
Jadi PAN itu ya sebenarnya akan bergabung dan berkoalisi dengan siapa pun selama menjadikan Erick Thohir.
Sebagai cawapres.
erick thohir sebagai capres
Sisi cawapres itu memang yang mempersulit ya negosiasi untuk bergabung ke koalisinya. Salah satunya.
Persisnya bukan mempersulit, tapi akan mempercepat atau memperlambat bagaimana PAN dan Golkar itu akan segera memutuskan pilihan politik mereka di bulan Oktober nanti untuk mendaftarkan ke KPU.
Begitupun dengan Golkar, kita tahu nak, waktu kita diskusi di JNN beberapa tahun yang lalu di Ritz Carlton.
Di mana di situ disebutkan bahwa tak ada satupun keraguan seluruh kader Golkar sudah memutuskan secara aklamatif.
Erlangga Hartarto sebagai kandidat capres dan cawapres 2024.
Proposal ini sepertinya terus berlaku bagi Golkar.
Kalau Ganjar, kalau PDIP menerima proposal tawanan ini, bukan tidak mungkin besok pun akan diumumkan deklarasi itu.
Oleh karena itu ketika Golkar dan kemudian PAN diundang pada hari ini sebagai bentuk tawaran yang saya kira cukup luar biasa diberikan oleh PDIP.
Supaya PAN dan Golkar terus bersama di 2024.
Melanjutkan sukses story yang sudah dijalin sebelumnya di 2000 yang lalu.
Nah, yang menarik bukan justru di situ.
Orang bertanya, kenapa Demokrat tak diundang? Bukankah sudah ada komunikasi politik yang sudah dibangun?
Saya bilang ke teman teman media, ya karena memang iman politik Demokrat masih di luar.
Nggak mungkin diajak serta hanya sebatas pertemuan sekali antara AHY dan Puan, hanya pertemuan antar sekjen.
Kemudian seakan akan Demokrat menjadi bagian dari koalisinya Jokowi dan bergabung dengan Ganjar.
Jadi PDIP ingin memastikan betul kalau Demokrat lebih memilih ingin di luar, ya tentu.
Yang pertemuan pertemuan sebelumnya ya hanya sebatas pertemuan bagi kita, tidak lebih dari sekedar pertemuan biasa dan lebih cenderung kepada basi basi politik.
Karena Demokrat mengatakan iman politiknya terus ada di perubahan, bukan menjadi bagian dari koalisi pemerintah.
Itu alasannya ya, makanya kemudian Demokrat gak diundang pada acara ini. Meskipun masih galau.
itu analisanya mas hadi

nah yang terkait dengan kegiatan ini ya partai partai yang diundang yang hadir seperti yang tadi
Terkait dengan kegiatan ini, ya, partai-partai yang diundang, yang hadir seperti yang tadi.
Disampaikan ada Ketua Umum Golkar, ya, ada yang mewakili PAN dan seterusnya.
Itu memang kita memastikan bahwa selalu saja kita juga konsisten ya, bahwa partai-partai yang selama ini mendukung Presiden Jokowi itu adalah bagian.
itu mah kita share
itu mah kita share

Dalam konteks ini teman politik yang mendukung Presiden Jokowi.
Nah, yang di luar itu tentu soal yang lain.

Nasdem gak diundang?
Tidak hadir atau tidak diundang?
Ya, mungkin ada perhitungan yang lain, nanti kita tanyakan kepada panitianya ya yang mengurusi soal itu ya.
Apakah Nasdem dan Gerindra kenapa tidak diundang?
Mungkin juga karena satu pertimbangan politik bahwa Gerindra sudah menetapkan Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Dan Nasdem meskipun bagian dari partai mendukung Presiden Jokowi.
Tapi sudah menetapkan capresnya sendiri, ya, Anies Baswedan.
Nah, saya kira kegiatan ini juga bertujuan untuk melapangkan jalan.
Bagi partai-partai yang masih dimungkinkan untuk bisa memberikan dukungan juga.
Kepada Ganjar Pranowo sebagai Presiden Republik Indonesia.
Artinya kalau partai-partai seperti Golkar.
Dan juga PAN memaksakan proposal cawapres itu akan sulit ya.
Bergabung. Jangan dijawab dulu Mas Arief, kita harus jeda.
Tetap bersama kami, kami akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih menyaksikan puncak peringatan Bulan Bung Karno.
Bersama saya Rifana Pratiwi dan juga Wasekjen PDI Perjuangan Mas Arief Wibowo.
Dan juga Mas Adi Praitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik.
Mas Arief tadi melanjutkan pertanyaan saya.
Kalau kemudian Golkar dan juga PAN tetap bersikukuh membawa proposal cawapres.
Ke kerjasama politik bersama dengan PDI Perjuangan. Nah, artinya gimana nih PDI Perjuangan?
Itu kan kalau.
Kan sampai hari ini mereka bawa proposal
Ya kan kalau nanti kan. Belum
Kalau itu kan keputusannya nanti ketua umum.
Kita lihat saja dinamikanya, kira-kira proposal politiknya seperti apa.
Kemungkinan kerjasama dengan PDI Perjuangan untuk mengusung Ganjar Pranowo.
Sebagai Presiden Republik Indonesia periode yang akan datang bisa dicapai atau tidak.
Jadi kita lihat saja perkembangannya. Bagi kita itu sesuatu yang dinamis.
Kalau disebut halangan atau rintangan saya kira tidak, ya politik ya begitu itu.
Tentu komunikasi akan terjalin terus tentang hal-hal yang penting.
Dan dianggap sama dengan PDI Perjuangan dan partai-partai yang sudah bekerja sama.
P3, ya Hanura dan Perindo, saya kira ke depan bisa kita lihat ya.
Dan tentu nanti akan ada kepastian dan tanggal 24 November kan masih ada waktu ya.
Untuk memastikan apakah nanti Golkar dan PAN bagian dari kerjasama politik di dalam memenangkan Ganjar Pranowo.
Tapi yang jelas PDI Perjuangan tidak mau dipaksa lah ya.
Untuk menerima proposal itu dalam proses negosiasi.
Jadi kalau mau duduk bersama, dukung dulu, baru kita ngomongin.
Kerjasama kan dasarnya kesadaran bersama ya.
Maka kemudian penting bagi kita untuk memastikan apa sih yang dimaksud sebagai visi.
Apa sih yang dimaksud sebagai tujuan-tujuan utama di dalam memenangkan Ganjar Pranowo?
Memberikan dukungan kepada Ganjar Pranowo.
Nah, saya kira itu yang jauh lebih penting. Soal hal yang sifatnya teknis itu akan berjalan secara otomatis.
Mengikuti hal yang penting, yang pokok.
Jadi lebih baik bergabung dulu secara resmi, secara ikhlas, baru nanti duduk bersama menentukan cawapres.
Kesadarannya kan terhadap visi.
Kenapa Ganjar menjadi penting?
Ganjar adalah penerus Presiden Jokowi.
Nah, kalau menyangkut soal itu saya kira mestinya tidak ada perbedaan.
Apakah akan semudah itu, Mas Adi?
Dengan kesadaran partai-partai itu atau tidak semudah itu?
Saya kira partai-partai ini kan rasional.
Berpikirnya untung dan rugi.
Jadi berkoalisi dengan siapa pun, berkoalisi dengan PDIP dan Ganjar Pranowo misalnya.
Pasti yang dihitung apa keuntungan dan kerugiannya.
Kalau misalnya kita melihat Golkar dan PAN belum memutuskan politik.
Keuntungan yang akan mereka dapatkan ketika ya Erick Thohir bagi PAN, kemudian Airlangga Hartarto bagi Golkar adalah orang yang kemudian juga ditetapkan atau dipinang sebagai pendampingnya Ganjar.
Kalau itu ada obrolan di awal, diputuskan di awal, saya kira memang besok pun mereka akan deklarasi.
Itu yang sepertinya kenapa membuat.
Golkar dan PAN itu juga datang ke Prabowo Subianto.
Siapa tahu proposalnya diterima oleh mereka.
Ini kan soal begitu saja.
Kalau soal visi misi, common platform, saya kira tidak ada perdebatan apa pun.
Karena dua partai ini saat ini berada di barisan politik.
Jadi menghitung untung rugi lah ya.
Membangun untung dan rugi.
Cuma satu hal, Bang.
Sorry itu saya mahasiswa, saya bilang tadi di grup Adi.
Kalau jadi diskusi di JNN TV katanya.
Bilang ke teman-teman PDIP, ini hari Bung Karno kok lebih banyak kampanye partainya ketimbang Bung Karno ya kira-kira.
Oke. Itu jawabannya gimana tuh Mas? Lebih banyak kampanye PDIP-nya?
Nggak banyak kampanye Bung Karno-nya begitu loh.
Sekaligus simulasi.
Dibuatkan dramanya tentang bagaimana Bung Karno lahir dan seterusnya.
Semua juga menyampaikan tentang hal yang terkait dengan Bung Karno.
Nah, ya karena kita ini juga sedang dalam masa atau tahapan pemilu kita untuk Pileg dan Pilpres 14 Februari.
Saya kira hal yang wajar saja kalau partai kemudian juga menyampaikan.
Terutama ketua umum menyangkut soal pilpres ya.
Soal pileknya juga.
Jadi sesuatu yang biasa dan namanya juga partai politik.
Apalagi ini satu kegiatan atau momentum yang langka.
Sabang sampai Merauke, Miangas sampai Pulau Rote bisa berkumpul di sini seluruh kader partai kita.
Maka sekaligus Ketua Umum memberikan perintah-perintah politik kepada seluruh jajaran partai.
Mas Adi, tapi kalau misalnya dilihat kekuatan dari PDI Perjuangan yang sudah solid.
Sudah bisa maju sendiri ya.
Apakah PDI Perjuangan memang dalam posisi tidak mau didesak?
Tidak mau dipaksa dengan proposal cawapres.
Itu ya dalam proses negosiasi dengan partai-partai yang belum mau bergabung itu. Ya.
Di awal saya mengatakan bahwa untuk menghadapi 2024.
Pdip itu sepertinya sedang berada di puncak kepercayaan diri yang cukup luar biasa.
Pengalaman memenangkan pemilu dua kali beruntun 2004.
Kemudian ada faktor Megawati dan Jokowi.
Itu dua hal yang menurut saya cukup penting.
Kawin silang atau perpaduan antara queen dan kingmaker.
Yang saya kira memang cukup diperhitungkan dalam konteks pilpres.
Dan yang paling penting ada namanya Ganjar Pranowo.
Karena di survei-survei kalau tiga simulasi.
Maka Ganjar relatif mengungguli yang lain.
Tapi memang catatannya adalah kalau ada dua putaran.
Kalau Ganjar head to head dengan Prabowo Subianto misalnya.
Relatif agak sedikit berkurang tingkat elektabilitasnya.
Ini PR besar.
Oleh karena itu sepertinya kenapa belakangan ini PDIP membuka komunikasi politik dengan partai-partai lain.
Kepada Golkar, kepada PAN, dan termasuk kepada Partai Demokrat.
Ini tentu untuk mengakumulasi begitu banyak kekuatan politik.
Karena bagi PDIP siapa pun harus menjadi teman di 2024.
Memastikan Ganjar Pranowo itu menang.
Dan hat trick sebagai catatan sejarah yang tidak dimiliki oleh partai-partai yang lain.
Dan yang paling penting adalah PDIP sepertinya sedang menghitung betul di Pilpres.
2024, khawatir ada tiga calon dan itu sangat memungkinkan.
Ada dua putaran yang akan membutuhkan begitu banyak partner-partner koalisi.
Termasuk partner koalisi yang saat ini berada di luar koalisi pemerintah, ada Demokrat dan seterusnya.
Jadi kalau misalnya Golkar.
Bertahan dengan proposal cawapresnya itu nggak akan ketemu ya?
Akan sulit ya berkoalisi dengan PDI.
Kalau bagi kita yang melihat ini dari jauh, Rifana, tentu yang terakhir itu adalah di putaran-putaran bagaimana.
Pendaftaran ke KPU.
Golkar adalah partai politik yang saya kira paling lama.
Makanya kemudian beberapa waktu yang lalu Pak Ical ngomong.
Ngapain Golkar buru-buru menentukan pilihan politiknya?
Belanda masih jauh katanya.
Jadi semuanya akan main di last minute.
Tadi pidato last minute ataupun pidato terakhir.
Dari Presiden Jokowi.
Kita sebetulnya menunggu.
Ternyata Presiden Jokowi tadi tidak menyampaikan secara eksplisit dukungannya ini.
Presiden hadir sebagai presiden dan sekaligus sebagai petugas partai ya.
Sebagai kader PDI Perjuangan.
Tapi di situ Presiden hanya menyampaikan di sini hadir capres dari PDI Perjuangan.
Mas Ganjar Pranowo.
Tapi tidak ada pernyataan eksplisit mendukung.
Presiden hanya mengatakan pada pemilu 2024 nanti jangan gontok gontokan.
PDI Perjuangan gimana, nggak khawatir?
Justru lebih dari itu yang disampaikan Presiden.
Ya, beberapa kali beliau teriakan menangkan.
Loh, emang yang dimenangkan siapa?
Satu adalah partai di pileg.
Kedua ya Pak Ganjar jadi presiden.
Berarti pede ya.
Lebih kuat justru pesannya.
Ya, tanpa harus menunjukkan ini Pak Ganjar Pranowo track recordnya begini dan seterusnya.
Dengan diksi yang dipilih, dan itu sebenarnya memastikan bahwa.
Dukungan kepada Pak Ganjar Pranowo adalah sesuatu yang niscaya.
Apa yang disampaikan Presiden, menangkan, menangkan, dan menangkan.
Siapa yang dimenangkan ya bagi kami kalau internal PDI Perjuangan di dalam pileg harus menang.
Dan pilpresnya juga harus menang.
Di mana capresnya adalah Ganjar Pranowo yang sudah ditetapkan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan sebagai calon presiden.
Itu tafsirannya Mas Arief.
Tapi kalau kita tadi yang nonton pidatonya Presiden Jokowi, kita bingung ini.
Kok beliau tidak menyatakan secara eksplisit?
Nah, begini sebenarnya Rifana.
Mungkin kader harapannya lebih dari itu ya Mas.
Kalau meraba-raba keinginan publik, masyarakat secara umum, atau teman-teman jurnalis, aktivis.
Dan mungkin juga seluruh kader PDIP di seluruh Indonesia.
Jokowi datang di hari puncak yang saya kira cukup spesial.
Jadi statementnya harus eksplisit.
Jokowi atas nama kader PDIP, Jokowi atas nama Presiden Republik Indonesia.
Tidak ada bantahan apa pun, hanya mendukung Ganjar Pranowo sebagai kandidat capres.
Kan itu sebenarnya yang ditunggu oleh pemirsa.
Ditunggu oleh puluhan ribu kader.
Puluhan ribu kader juga, tapi itu tidak kunjung diumumkan.
Maka wajar kalau kemudian sikap politik Jokowi yang relatif dianggap tidak definitif.
Selalu dianggap bersayap dan berdansa ke banyak tempat.
Kan kira kira begitu.
Bagaimana mungkin di ini acara di GBK tapi di luar ada foto Jokowi dengan Prabowo.
Maju bersama dan menang bersama.
Ini pasti akan menjadi olahan bagi kubu yang mendukung Prabowo Subianto tentunya.
Karena bagi rakyat biasa pikirannya akan pendek-pendek, Bang.
Masa iya kader PDIP namanya Jokowi tidak eksplisit?
Ini hari spesial loh.
Puncak perayaan Hari Bung Karno.
Tapi di situ tidak ada ketegasan yang meminta kepada seluruh kader, kepada simpatisan dan pendukung PDIP.
Tak ada ceritanya lagi untuk tidak solid mendukung Ganjar.
Oke, ketegasan itu yang tadi harusnya ditunggu oleh puluhan ribu kader, Mas.
Gak keluar tadi itu.
Iya, kalau ada sebagian mengatakan demikian, itu karena terbiasa dengan olah kalimat.
Tetapi kalau rakyat kebanyakan, awam kita, cukup satu kata, dua kata sudah pasti.
Loh, ini kegiatannya PDI Perjuangan.
Capresnya sudah pasti Ganjar Pranowo.
Maka presiden berteriak, menangkan, menangkan.
Loh, yang dimenangkan siapa?
Ya Ganjar Pranowo.
Pdi Perjuangan tetap yakin bahwa presiden tegak lurus ya.
Bermain dua kaki.
Beliau bukan tipe tokoh yang tidak menghormati, tidak menghargai, dan tidak konsisten.
Beliau istiqomah dan tegak lurus.
Kali menang sama PDI Perjuangan.
Tegak lurus, itu menurut Mas Arief.
Tapi terakhir ya.
Mas Adi dan Mas Arief, kita lihat pernyataannya Mbak Puan Maharani sebagai Ketua DPP PDI Perjuangan.
Kemarin-kemarin mengatakan bahwa ada kejutan nanti pada puncak peringatan bulan Bung Karno.
Kita tunggu sebetulnya bagaimana.
Tapi jangan dijawab dulu, Mas Arief.
Kita harus jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih menyaksikan puncak peringatan Bulan Bung Karno.
Bersama saya Rifana Pratiwi dan juga Wasekjen PDI Perjuangan Mas Arief Wibowo.
Dan juga Direktur Eksekutif dari Parameter Politik Mas Adi Praitno.
Mas Arief, tadi saya udah tanya kejutannya apa ini?
Ternyata kan kemarin Mbak Puan sempat menyatakan nanti akan ada kejutan di puncak peringatan bulan Bung Karno.
Ini puluhan ribu kader.
Masyarakat tuh menunggu sebetulnya.
Kejutan itu kan bisa tafsirnya macam-macam.
Tapi kegiatan kita sudah pasti meriah.
Di Gelora Bung Karno, diikuti mungkin hampir 100 ribu ya kader.
Kemudian banyak kegiatan-kegiatan seni yang menarik.
Kemudian dihadiri komplit presiden, wakil presiden.
Doanya dibaca oleh Menteri Agama.
Kemudian apa namanya?
Perintah yang disampaikan Ketua Umum kepada seluruh kader.
Nah, kalau kejutan ini dimaknai sebagai apa?
Akan diumumkan capres.
Saya kira tidak.
Tidak begitu ya.
Karena semua orang juga tahu, semua kader terutama tahu bahwa itu otoritas umum.
Kapan akan diumumkan dan sebelumnya ditetapkan ya kita tunggu saja keputusan ketua umum nanti.
Pengumuman ketua umum.
Oke, Mas Adi, kejutannya nggak ada ternyata.
Ini anti klimaks atau gimana menurut Mas Adi?
Kejutannya itu yang nggak ada kejutan ternyata. Oke.
Kejutan yang paling banyak ditunggu itu adalah ada tidak kira-kira orkestrasi kepada sosok tertentu yang dinilai punya potensi untuk mendampingi Ganjar Pranowo.
Kandidasi cawapres lah ya, dipertontonkan.
Tapi tadi enggak ternyata.
Bahkan yang mengemuka belakangan ada namanya Andika Perkasa.
Karena ditunjuk sebagai salah satu tim pemenangan.
Nah, itu yang terus dikait-kaitkan ya, Rifana ya.
Tapi overall bagi saya yang disebut dengan kejutan itu adalah ketika di hari puncak Bung Karno itu menghadirkan begitu banyak kader PDIP.
Harus diakui ini adalah acara terbesar kedua dalam merayakan Hari Bung Karno itu.
Dulu 99 di tempat yang sama di Gelora Bung Karno ketika PDIP pertama kalinya untuk memperkenalkan simbol dan lambang PDIP kepada seluruh kadernya.
Ini acara yang kedua yang menurut saya cukup spektakuler dan cukup luar biasa.
di tengah kesibukan publik di tengah kesibukan siapa saja

Gak gampang datang ke GBK.
Apalagi ini dihadiri oleh seluruh seluruh kader di seluruh Indonesia.
Seluruh pemberitaan hari ini itu semuanya bicara tentang bagaimana kader PDIP dari berbagai tempat datang ke Jakarta.
Ada yang naik kapal bersandar di Priuk ya, dari Surabaya dan seterusnya jalan darat.
Ini untuk menunjukkan betapa PDIP, satu hal pesan politiknya, adalah partai politik yang paling siap menyongsong pertarungan politik di 2024.
PDIP itu adalah partai politik yang sedang ingin mengirimkan pesan kepada

Dan serius bagaimana pilpres dan pileg itu bisa akan mereka menangkan secara 3 kali beruntun.
Saya kira di situ. Kalau harapannya cawapres Ganjar diumumkan, tentu semua pemirsa, semua kita itu sedang kecewa.
Jadi kira-kira nanti kapan Mas Arief, PDI Perjuangan akan mengumumkan cawapresnya Mas Ganjar Pranowo?
Apakah nanti di last minute seperti pemilu 2014 dan juga pemilu 2019 atau mungkin lebih cepat lagi?

Kalau ditanya menentukan kapan, lah ini kaset rusak kita.
Karena itu kewenangan penuh ketua umum.
Enggak lah. Kewenangan penuh ketua umum.
Jadi saya kira nanti kita tunggu saja ya atas kebijakan dan kebijaksanaan beliau kapan ketua umum akan mengumumkan calon wakil presiden dari Capres Ganjar Pranowo. Tentu komunikasi politik dibangun terus dengan seluruh elemen bangsa ini.
Khususnya secara legal formal dengan partai-partai politik yang ada.
Ya, untuk nanti memastikan.

Mas Adi, kalau Anda melihat ini PDI Perjuangan dengan kepercayaan diri yang sangat tinggi.
Apakah akan mengumumkan di last minute seperti 2014 2019 atau mungkin lebih cepat?
Karena kita dapat bocorannya katanya lebih cepat.
Saya menduga termasuk yang lebih cepat ya.
Pertama bagi PDIP ini kapal sudah bisa berjalan.
Satu persatu partai politik sudah bergabung, baik yang ada di parlemen ataupun non parlemen.
Jadi tak ada cerita untuk melambat-lambatkan atau ini menahan kira-kira siapa cawapres yang akan segera diumumkan.
Karena menghitung kampanye politik kita cuma 75 hari.
Maka ketika muncul nama cawapres pendamping Ganjar, diumumkan lebih cepat itu jauh lebih bagus.
Ini untuk memberikan satu stimulus dan sosialisasi yang semakin masif kepada publik.
Kepada rakyat Indonesia demi meningkatkan elektabilitas Ganjar Pranowo.
Dan tentu saja ingin meningkatkan elektabilitas PDIP dalam konteks itu.
Kalau kita
Acu pada undang-undang pemilu, semua calon boleh berkampanye kan nanti pada bulan November. Nah.
November, Desember, dan Februari ya.
Waktu yang cukup sempit sebenarnya untuk memperkenalkan kepada publik.
Ingat, elektabilitas Ganjar itu masih di bawah 40%.
Butuh asupan, butuh gisi, butuh amunisi yang berlimpah terutama.
Satu, seberapa jauh akan segera mengumumkan calon pendamping.
Yang kedua adalah yang paling penting adalah pendampingnya.
Mereka yang bisa meningkatkan elektabilitas Ganjar Pranowo.
Trennya juga bagus.
Trennya juga positif.
Tinggal mengunci bagaimana mencapai angka psikologis yang 60% itu.
Karena bagi PDIP sekalipun ada tiga poros yang mereka harapkan menang satu putaran.
Tak ada cerita untuk dua putaran.
Kan kira-kira begitu, Bang, yang kita bisa.
Satu putaran langsung, Mas.
Biar irit, biar efisien, biar tidak menimbulkan mudorot.
Kita cari manfaat yang besar.
Kita cari barokahnya untuk bangsa negara ini.
Untuk kandidasi cawapres, apakah kemudian masih tetap bersikukuh?
Latar belakang NU, tokoh NU, atau mungkin sudah diperluas lagi kandidasinya?
Cawapresnya pasti untuk memastikan bahwa Indonesia tetap aman sentosa.
Soliditas masyarakat kita tetap terjaga.
Tentu secara elektoral memberikan penguatan kepada Capres Ganjar Pranowo.
Bersama partai-partai yang bekerja sama mendukung dan memenangkan Ganjar Pranowo.
Untuk bisa menang dalam satu kali putaran.
Jadi dari tokoh berlatar belakang NU.
Masih nggak menjadi prioritas utama?
Atau udah diperluas nih kandidasinya?
Saya kira kalau dari latar belakang itu sesuatu yang normal.
Dan tentu itu pilihan yang masuk akal ya.
Tapi siapa orangnya kan kita belum tahu.
Kita tunggu ibu saja.
Yang pasti kalau ada capres tentu ada cawapresnya.
Dan itu yang dibutuhkan tidak saja untuk menang satu putaran.
Tetapi juga untuk menjaga Indonesia kita.
Oke, tapi Mas Adi terakhir Anda.
Kalau misalnya melihat pola yang
Dipakai oleh PDI Perjuangan pada saat menentukan cawapres ya.
Dari 2004 dulu, 2009, 2014, 2019 hampir semuanya latar belakangnya NU.
Kecuali 2009 dengan Pak Prabowo begitu ya.
Apakah nanti juga pelabuhan terakhirnya dari kalangan NU?
Atau sekali lagi melihat elektabilitasnya Mas Ganjar masih bisa terbuka peluangnya.
Untuk tokoh tokoh dari latar belakang lain?
Kalau melihat kecenderungan rata-rata.
Sepertinya PDIP juga mengincar cawapres dari kalangan NU.
Tapi dua NU juga dua faktor.
Pertama adalah faktor yang benar benar kader dari internal NU.
Seperti ada Hovifa, ada Mahfud MD, ada kemudian Yeni Wahid.
Ada Nasaruddin Umar dan seterusnya dan seterusnya.
Tapi kalau nama nama ini tidak terlampau dianggap memberikan dampak secara signifikan.
Elektabilitas kepada Ganjar Pranowo tentu akan mencari figur figur non NU.
Tapi mampu membawa gerbong NU.
Maksudnya apa tuh? Yang ada bau-bau NU gitu.
Gerbang non NU yang pasti harus ada jaminan dia bisa membawa kekuatan dan soliditas NU.
Terutama di kantong kantong NU dan basis pemilih Nadlin.
Siapakah orangnya itu? Ya mungkin banyak ya yang bisa disebutkan belakangan.
Ada Erick Thohir, ada Sandiaga Uno.
Sekalipun mereka bukan NU, kira-kira begitu.
Kalau bisa dipastikan NU bisa berlabuh kepada Ganjar Pranowo.
Bukan tidak mungkin mereka lah yang kemudian akan dipilih.
Karena begini, nak, sekalipun NU ini adalah faktor penting di Pilpres.
Pengalaman PDIP berkoalisi dengan teman teman yang dari NU sebagai cawapres.
Ada manis, ada pahitnya.
Kita tahu Ketua Umum PBNU Kiai Hasyim Muzadi.
Berpasangan dengan Mbak Mega tapi kalah.
Kemudian kita tahu juga saat itu misalnya Wiranto berpasangan dengan Gusola.
Adanya Gus Dur kalah gitu ya.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi sekalipun NU menjadi faktor dominan untuk menjadi pendamping Ganjar.
Tapi ingat, kalau tokoh NU nya itu tidak punya.
Apa namanya, tingkat elektabilitas yang cukup tinggi.
Tentu itu akan menjadi satu blunder yang cukup luar biasa.
Belakangan kan ramai mengaitkan tokoh NU dengan Kiai Nasaruddin Umar.
Pada level internal NU saya kira tidak ada yang membantah.
Nasaruddin itu adalah NU banget gitu.
NU Tulen, tapi kan pasukannya nggak terlalu banyak.
Di survei nggak muncul, popularitasnya nggak ada, elektabilitasnya nggak ada.
Nu penting, tapi harus bisa dari tokoh NU yang mampu.
Mewakili kepentingan politik, wajah politik, dan soliditas kawan-kawan NU.
Ada tokoh NU yang tiba-tiba muncul membacakan doa.
Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas kabarnya masuk ke dalam radar.
Mas Arief, silakan.
Saya kira beliau salah satu tokoh yang potensial.
Tetapi kan begini.
Cawapres.
Kan Menteri Agama, ya, Ketua Umum Ansor, ya, anggota DPR PKB, pengalamannya juga cukup panjang.
Dukungan basis masanya juga kuat.
Tetapi prinsip gini loh, capres cawapres yang kita perjuangkan nanti bisa diterima seluruh kalangan.
Dalam seluruh kalangan itu ada satu kekuatan yang namanya Nahdlatul Ulama.
Kekuatan yang strategis.
Meskipun apa namanya.
Melalui PBNU sudah dinyatakan NU tidak akan dukung mendukung presiden.
Nah, intinya oleh warga Nahdliyin harus bisa diterima.
Kalau nggak diterima warga Nahdliyin gimana?
Oleh warga NU gimana?
Kan tidak mungkin.
Nah, itulah sebabnya nanti kita tunggu saja, sabar.
Karena ini urusannya manfaat untuk rakyat, bangsa, dan negara.
Bukan sekedar kemenangan elektoral belaka.
Oke, kita tunggu saja seperti pernyataannya Mas Arief Wibowo.
Kapan kira-kira PDI Perjuangan akan mengumumkan pendamping ataupun calon wakil presiden untuk Ganjar Pranowo?
Apakah dalam waktu yang lebih cepat atau mungkin nanti di last minute seperti 2014, 2019 sekali lagi.
Politik itu sangat cair sekali.
Kita nggak tahu siapa yang akhirnya berpasangan dengan siapa.
Dan siapa yang akhirnya berkoalisi dengan siapa.
Siapa tahu semua peta koalisinya berubah, kita juga nggak tahu ya Mas Adi ya.
Karena politik sangat dinamis sekali.
Oke, terima kasih sekali Mas Ari Wibowo, Wasekjen PDI Perjuangan.
Dan juga Mas Adi Praitno, Direktur Eksekutif dari Parameter Politik Indonesia sudah mau hadir.
Mengulas tadi rangkaian acara dan juga pidato di puncak peringatan.
Terima kasih sudah bergabung.